Halo teman-teman CNN Indonesia, apa kabar?
Aduh, it's been a while ya. Akhirnya saya Aziza Hanum.
Balik lagi untuk nemenin teman-teman semua di CNN Indonesia Chatroom.
Dan kali ini menjadi super duper spesial.
Yang akan sharing banyak sekali tentang bagaimana mereka mengawali menjadi digital content creator.
Tapi kontennya ini bercerita tentang keseharian rumah tangga.
Banyak orang yang bilang hidup berumah tangga itu adalah menambah permasalahan baru.
Tapi apakah hal yang sama juga terjadi dengan pasangan ini?
Kita akan langsung cek langsung, udah gabung di sini, oke.
Udah request live-nya. Kalau gitu saya akan langsung mempersilahkan.
Anka Tamaruyatna dan juga Esa Mahendra dari Obrolan Babibu. Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Selamat sore, salam sejahtera. Hai Hanum. Selamat sore. Halo, mungkin boleh
Sapa-sapa dulu di sini teman-teman CNN Indonesia, Ibu Anka dan Bapak Esa. Halo teman-teman semua. Hai teman-teman. Terima kasih yang sudah ikutan. Wah, luar biasa.
Ramai sekali ya. Iya, tumben, tumben. Ramai ya. Biasanya nggak ramai soalnya. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Ini Biasanya kalau kita 185, kita biasanya 18 aja. Limanya nggak ada. Nggak apa-apa. Hanum sehat, Hanum? Ya, sehat, Bibu, alhamdulillah. Sehat, Ini saya tadi repot-repot make up, kenapa Bibu polos-polos amat nih, mohon maaf. Ini lumayan, padahal udah usaha, namanya juga ibu-ibu, itu namanya waktu tuh sempit sekali ya, Hanum. Jadi yang namanya make up itu ketika anak tidur tuh sat sat sat live, oh ayo live gitu. Oke, baik. Kalau saya kan eyeshadow-nya udah kayak Batman. Oh, iya. Oke, selalu menarik ya kalau ketemu dua pasangan ini. Oke, Bibu dan juga Baba.
Terima kasih atas kesediaannya udah menyediakan waktu untuk live sore ini. Thank you banget. So, Sama-sama, kami juga terima kasih. Iya, jadi gini, teman-teman, seperti yang udah kalian lihat di poster bahwa
Obrolan kita sore ini akan fokus tentang bagaimana orang banyak yang bilang ketika kita hidup berumah tangga gitu ya, kayak knock knock, assalamualaikum bahtera rumah tangga, oh halo masalah gitu. Tapi kalau Bibu
Dan Baba ini bisa mengemasnya dalam bentuk konten yang akhirnya mendatangkan pundi-pundi rupiah.
Kemarin kalau saya nggak salah, Baba baru bilang ini udah resmi jadi PT, luar biasa sekali untuk obrolan Babi luar biasa. Waduh. Bismillah, bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah, Oke, boleh diceritain nggak sih dari awal Baba dan Bibu Anka dan juga Baba Esa ini bisa bikin konten dari hari-hari
Rumah tangga? Siapa yang memulai duluan? Silakan. Silakan, Bib. Gimana ya, Hanum? Jadi ceritanya tuh memang kalau kita bilang.
Menjadikan rumah tangga kita itu konten, aku tuh antara masih kayak kayaknya nggak sengaja kita bikin konten deh, karena sebenarnya konten-konten yang kita naikin itu adalah konten-konten yang memang kita nggak rapi-rapihin gitu, paham nggak sih? Maksudnya kita selalu berusaha gimana ya caranya bikin konten, karena ketika udah masuk, maksudnya sudah masuk fase rumah tangga gitu ya, Hanum. Tadi Hanum sempat bertanya kenapa kok Bibu nggak dandan?
Masuk ke Instagram, terus ternyata banyak orang yang mungkin ngerasa relate gitu ya. Belum.
Ngerasa suka, tapi relate dulu. Karena menurut kami yang paling penting adalah kadang tuh sebagai orang tua kan kita butuh.
Sama-sama merangkul ya. Nah, kalau misalnya kami tuh mungkin mencoba merangkulnya dengan memberikan pesan tersirat bahwasannya.
Rumah tangga tuh nggak apa-apa kayak gini. Maksudnya ada celanya tuh nggak masalah gitu. Dibikin bercanda tuh kadang perlu gitu. Karena kalau misalnya.
Itu udah ada masalah gitu. Jadi udah kita beneran kita coba coba apa adanya, apa pun yang kami sajikan di let's say di social media, di digital platform kami punya, itu kami mencoba sereal mungkin. Yang ya itu bisa diterima, bisa enggak ya kadang gitu. Ya, yang pasti kami berusaha memberikan apa ya, ngasih.
Kita sama-sama tahu lah kalian berdua punya.
Background anak radio gitu ya.
Sama-sama siaran, yang satu juga.
Kreatif Ciak yang.
Sudah tidak perlu diragukan lagi.
Karirnya di dunia.
Diri sendiri ya.
Ngomong diri sendiri ya, Anda kan juga pernah di radio.
Ya. Oh iya benar, kita bertiga anak radio.
Proses kreatifnya sendiri ini.
Gimana sih, Mbak? Karena kan.
Ini khusus buat Baba ya.
Karena kita sama-sama tahu gitu.
Anka juga masih berkarya.
Sebagai seorang MC.
Moderator, dan sekarang juga ada podcast.
Platform ini dan dalam waktu.
Setahun ya kalau saya nggak salah ini.
Bertumbuhnya sudah luar biasa sekali.
Proses kreatifnya seperti apa?
Tahun lalu tuh memang di awal tahun.
Kami tidak punya opsi lain selain.
Yaudah kita fokus di digital aja gitu.
Karena memang pada saat itu.
Kalau ngelihat dari Instagram.
Kita buka-bukaan ya Instagram.
Waktu itu saya masih followersnya.
500. Anka waktu itu masih 8 ribuan.
Terus di bulan Januari itu kami mulai.
Yaudah kita bikinnya video-video apa.
Gitu yang di Instagram ya, mudah-mudahan.
Kalaupun enggak, paling nggak nghibur kami sendiri.
Nah, terus setelah itu.
Dimasuk di bulan Maret.
Kayaknya memang kondisi.
Gue dan Anka memang harus.
Lebih sering ngobrol di malam hari.
Jadinya kami yaudah kita bikin podcast aja.
Kayaknya teman-teman juga udah mulai banyak yang bikin podcast.
Memang pada saat itu.
Ekspektasinya nggak sampai di.
Banyak orang yang dengerin gitu.
Ya udahlah, yang penting kita aja gitu yang bikin.
Syukur-syukur ada yang nonton.
Iya, syukur-syukur ada orang terdekat yang ternyata.
Relate gitu kan jadinya.
Ya udah, kami bikin aja ternyata.
Makin ke sini feedbacknya makin positif.
Dan alhamdulillah sudah banyak.
Ya, kami melihatnya progres.
Warga kami ya, baik dari sisi.
Konten maupun dari sisi bisnis.
Walaupun sebenarnya agak keteteran.
Dari sisi konten, karena ternyata.
Terus toh maksudnya kami nggak dari.
Nggak dari awal.
Jadi content creator kan enggak ya, No.
Kalian juga tahu sendiri gitu bahwasannya.
Kami berdua kan awalnya dari dunia broadcasting.
Gitu ya, dari broadcasting, terus habis itu.
Emang karena ya ibaratnya.
Emang harus ada social media untuk.
Ibaratnya menjadi apa ya, semacam.
Presentasi untuk diri ini gitu ya.
Konten-konten yang kalian bikin makanya.
Bikin repot gitu loh. Jadi.
Udah apa aja, real aja gitu.
Pakai daster daster lah gitu.
Mungkin ada yang nyaman ketika bikin konten.
Mereka dandan dulu, aku sengaja.
Ya udah apa adanya aja gitu. Jadi.
Nggak usah, karena ada kalanya.
Ketika jadi orang tua tuh ya gimana.
Nggak sempat, ya udah apa adanya aja. Nah.
Kita coba mengangkat sisi itu.
Gitu, dan ternyata oh.
Banyak yang relate gitu. Ternyata banyak nih.
Kaum kaum daster yang juga butuh.
Cerita.
Sama aku, sama Baba. Dan ternyata memang.
Yang juga mendengarkan dan menonton podcast.
Kami gitu ya, kalau kita spesifik ngomongin.
Podcast rata-rata malah.
Seumuran umuran yang di bawah kami yang masih.
Pacaran, yang baru mau.
Nikah gitu. Mungkin karena.
Obrolan kami ini nggak terdengar.
Tua kali ya, jadinya ya udahlah.
Kami apa adanya aja begini.
Soalnya ternyata lucunya banyak yang penasaran.
Ada masalah apa. Jadi mereka kayaknya.
Pernikahan di keluarga.
Kami gitu, yang sebisa.
Mungkin kami share dengan ya tetap.
Dengan melihat apa ya.
Gitu, karena ternyata yang dengerin kami.
Itu justru anak-anak SMA juga, anak kuliah.
Juga yang penasaran.
Lah Nom gitu. Penasaran sama.
Sih berumah tangga gitu. Di
Detailnya sih kami nggak kasih lihat ya gimana.
Prosesnya segala macam. Enggak.
Paling ceritanya aja. Iya.
Oke, tapi penyesuaian.
Topik tuh juga dibikin gak sih, Anka?
Sama Esa karena udah tahu, udah jelas nih.
Pendengarnya anak-anak yang umurnya.
Ada di bawah kalian otomatis.
Yang dipelajarin mungkin dengan kengalor ngidulan.
Obrolan Babibu ini semua topik.
Diobrolin apakah sudah cukup menyasar?
Kalau melihat dari pemilihan topik memang ada.
Banyak kami mendapatkan feedback.
Dari teman-teman yang mendengarkan dan menonton.
Hal-hal yang mungkin dulu ya.
Mungkin juga teman-teman dari.
Yang sedang ikutan live ini.
Juga pernah merasakan yang namanya asam.
Garam kehidupan sebelum berumah tangga.
Alias mungkin kalau ditarik dari belakang.
Mulai dari ketika pacaran gitu, No.
Jadi kita coba.
Apa ya, mengeneralisasi.
Dan semua topik yang kami bahas dipastikan.
Kami pernah mengalaminya. Jadi.
Nggak cuman bluffing aja. Soalnya kalau milih.
Topik yang nggak pernah kami alami, kita bingung.
Ngejelasinnya apa ya?
Jadi memang kami bercerita dari
Sudut pandang kami aja gitu.
Kami nggak ngeliat dari sudut pandang orang lain ya.
Dari sudut pandang kami, ini yang kejadian di kami begini.
Sesederhana itu ya. Ini juga jadi pertanyaan.
Bagaimana cara ngejaga konsistensinya?
Mengingat kalian berdua sama-sama.
Orang yang sibuk gitu ya.
Sekarang punya juga kesibukan lainnya.
Yang harus difokusin rumah tangga.
Juga, ada Kion juga gitu.
Yang harus dijadi.
Bahan fokus. Gimana untuk bisa tetap
Tolong untuk saat ini jangan.
Tanyakan karena kami juga sedang.
Tidak konsisten kebetulan.
Jadi emang maksudnya kalau.
Di awal-awal orang banyak.
Gimana sih caranya? Nah, itu tuh.
Pertanyaan gimana sih caranya jadi
YouTuber lah kita soalnya.
untuk itu. Kita kan hanya menjadikan.
Platform YouTube tadinya sebagai yaudah.
Kita taruh di situ soalnya durasinya rada panjang nih.
Di kala orang.
Visual podcast jatuhnya gitu kan, Om.
Melihat dari situ.
Sebenarnya konsisten itu penting banget.
Apalagi di awal.
Mungkin gue menuju arah.
Sana yang harus diperhatiin itu.
Adalah ya kita konsisten gitu.
Kita tangkap, maksudnya kita cari awarenessnya.
Orang dulu dengan misalnya let's say.
Upload tiap hari apa dua.
Kalau dulu tuh tiap hari Selasa jam 9 malam.
Itu podcast ya.
Kalau misalnya daily content yang
Biasanya ada di Instagram itu setiap.
Malam kami selalu bikin.
Apa ya gitu. Dan kita Sebenarnya apa?
yang ada aja sih kalau misalnya gak gitu
Kalau misalnya nggak ada ya udah enggak gitu. Cuman kebetulan kan.
Ya Kion suka ada aja tingkah.
Gitu, apalagi itu kan momen.
Sebenarnya konten Kion tuh.
Dibilang konten, tapi sebenarnya itu juga.
Kami sama dia aja sih.
Itu sih benar, bukan video konten.
Sebenarnya. Iya gitu.
Itu niatnya memang nanti ketika.
Kion besar paling nggak.
Ada sesuatu yang bisa kami lihat.
Dan kami kenang gitu. Ternyata juga gitu.
Dan ternyata malah pada.
Video Kion ya, bukan video kita yang ditanya.
Tapi memang tadi yang seperti.
Hanum bilang kalau memang menjaga konsistensi.
Itu di awal itu.
Memang dari setiap hari tuh gue bawa.
Laptop terus untuk ngedit, untuk.
Apa pun deh, emang selalu ada standby.
Pergi ke mana, ke mall, jalan gitu.
Bawa laptop, jadi ngedit dulu segala macam.
Jadi memang harus diluangkan waktu.
Pikiran dan tenaga memang untuk menjaga.
Sama apa ya? Pembeda.
Khas, harus ada karakter tersendiri.
Gitu karena kalau kita.
Banyak lihat kanan kiri.
Itu kadang ketika jadi content creator.
Mungkin boleh gitu, tapi tetap jangan lupa.
Dalam tanda kutip DNA-nya.
Kalian tuh apa gitu. Kami.
Kami tidak bisa menyamakan diri kami dengan.
Raffi Ahmad dan juga Nagita Slavina.
Gitu. Apalagi dengan Aziza Hanum tidak bisa. Nggak bisa.
Tapi sumpah ya, maksud.
Maksud saya gini, sebagai
Maksudnya gini, kita temenan udah.
Cukup lama gitu ya. Jadi tahu.
Apa aja yang kalian bikin, tahu.
Apa aja progresnya sampai
Akhirnya kalian bisa seperti ini.
Terima kasih. Love you.
I love you. Pertanyaan besarnya juga.
Sampai kapan? Apakah
Esa sama Anka punya target.
Di depannya nanti untuk punya.
Goals memang ini akan menjadi something.
Yang bigger atau akan.
Ada kalanya di mana kalian stop dan.
Beralih ke model.
Konten ataupun bisnis lainnya?
Ya, kalau memang dari
Selama setahun ini kami.
Sudah memang ada banyak progres.
Terutama dari sisi kualitas konten sih.
Bisa teman-teman bisa.
Ngeliat di YouTube gitu ya, bisa ngebandingin video pertama.
Kami ada suara derasnya kolam ikan.
Itu cuma modal kamera.
Ya kamera entry level gitulah.
Mirrorless yang kami cuma taruh pakai boom.
Mic sampai sekarang ya jadinya.
Kami sisihin dari setiap pemasukan kami.
Upgrade gear segala macam sampai memberikan.
Kualitas mulai dari visual dan audio yang
Baik. Terus kami juga sekarang.
Mulai fokus untuk.
Membesarkan tim kami dari yang kami.
Cuma berdua, sekarang sudah ada.
Berapa ya? Dua, tiga, ada lima total.
Tim yang memang nanti ngebantuin.
Babibu dan kenapa tadi.
Kami sempat bilang.
Lagi nggak konsisten karena memang kami.
Fokus lagi di nge-build.
Karena capek, karena capek.
Ngeset di rumah kami ini bongkar.
Jadi emang ternyata ya ketika kita mau.
Ngelakuin sesuatu, misalnya mau step up gitu.
Kayaknya semuanya juga tahu lah.
Rumusannya kalau emang kita mau step up sesuatu.
Emang harus ada effort yang lebih sih gitu.
Dari segi waktu, dari segi.
Apa mungkin budget yang kita sisihkan.
Jalan di tempat gitu ya.
Ya berpuas diri di sini doang gitu. Betul, nyaman.
Hanya dengan gini aja.
Hanum ngerti lah sebagai seorang.
Maksudnya seseorang yang kerja di dunia.
Pasti menjadi hal yang apa ya.
Ih, kok gini doang nih.
Harus ada apa ya, untuk apa ya?
Sesuatu yang bisa nantang kita.
Biar kita nggak buntu gitu ibaratnya.
Ini pala saya nih botak.
Dan memang ke depannya Babi Bu memang.
Botak-botak aja, Mbak. Mohon maaf.
Udah makin susah gitu. Makin tipis.
Dan nambahin lagi Num, memang ke depannya.
Menjadi sebuah komunitas.
Insya Allah menjadi komunitas dan menjadi.
Sebuah platform media gitu.
Yang memang kami sudah pelan-pelan.
Sudah siapkan infrastrukturnya karena.
Kalau misalnya infrastrukturnya.
Nggak disiapin ya kami untuk.
Mencapai visi tersebut akan.
Makin berat. Jadi memang dari sekarang.
Kami udah mulai siapin semua.
Iya, bahkan kita
Rencana mengundang Aziza Hanum.
Untuk main-main ke tempat kamu.
Sebuah kehormatan luar biasa. Terima kasih loh.
By the way, sebelum kita lanjut.
Baba dan juga Bibu.
Ini kalau boleh koneksinya.
Oh. Oke, coba dilihat. Coba. Dilihat dulu.
Sebentar ya, kita amankan terlebih dahulu ya.
Ini beberapa ada yang nanya.
Dibaca di bawah.
Sudah lebih baik? Oke, nah.
Terus mungkin akhirnya jadi banyak.
Yang oke, aku terinspirasi.
Aku ingin bikin konten dengan.
Dan dalam waktu berapa lama kalian
Udah berhasil balik modal dan.
Sebanding nggak dengan effort yang udah
Langsung ke pertanyaan terakhir, sebanding.
Tapi ya lagi-lagi maksudnya.
Ini sebanding ketika.
Kami juga menjalani prosesnya gitu.
Dan berproses bersama sih.
Kita nggak pernah.
Kebayang kalau kita perlahan.
Jadi emang kayaknya punya goals.
Jadi kita tahu.
Terus bersinergi sama pasangan.
Itu juga penting banget karena.
Ketika mau bikin konten sama pasangan, nggak usah.
Bikin konten, kadang ngobrol aja kita ribut.
Gitu kan. Jadi emang.
Dan itu terjadi di kami gitu.
Nggak yang wah lucu-lucuan doang.
Jadi banyak banyak juga.
Kita lewatin atau mungkin ada.
Stuck yang harus kita pikirin.
Gimana caranya biar yuk lagi yuk.
Mulai lagi yuk gitu.
Live sekarang bisa juga.
Dasar adalah ketika memang memulai sebuah.
Konten bersama antara pasangan ini.
Suami dan istri yang perlu.
Digarisbawahi adalah hubungan sama.
Istri dan suami ini sudah sehat.
Belum? Dalam artian komunikasinya sudah.
Terjalin dengan baik belum?
Jangan dikasih celah dong.
Anak harus gimana aja masih sering.
Ribut ya susah. Memang harus.
Fundamentalnya dulu yang dibenerin.
Hubungan suami istri ini komunikasinya.
Itu ngeluangin waktu untuk ngobrol, duduk.
Bareng cerita, update apa pun.
Gitu. Tanpa megang HP ya.
Karena itu susah gitu.
Kadang kadang tuh kita.
Juga kepentoknya di situ kan.
Gitu, maksudnya dengan segala kekurangan, dengan.
Sifat-sifat buruk kami berdua.
Setiap harinya dan kadang.
Kami juga susah kontrol itu juga jadi.
Hambatan banget. Apalagi ya berarti.
Itu kan hambatannya ketika kita kerja.
Sama orang tersayang, terdekat.
Justru kita jadi apa adanya. Ya kayak.
Kita dulu kerja sama Lanom nggak suka ya.
Terus apresiasi ya harus.
Menghargai udah pasti.
Jadi harus masih ada tetap nilai-nilai.
Itu yang kita junjung tinggi.
Sih kalau lagi kerja sama pasangan.
Karena akhirnya klien.
Representasi kami berdua itu kan pasti.
Dari konten-konten yang kami buat gitu.
Kemudian juga mungkin ketika.
Momen yang kita tuh bisa.
Lumayan mungkin dalam tanda kutip.
Nge-grab klien karena di situ akhirnya.
Mereka melihat aslinya gimana sih ini.
Orang dua gitu.
Lumayan dipertaruhkan di situ ya.
Mungkin sekarang yang sedang melihat.
Silakan mungkin obrolan Sebagai Oh, silakan. Silakan. Dipaketin.
Host yang di atas ini?
Ini luar biasa. Ini luar biasa.
Paket murah sekarang juga.
Bisa kontak di bawah ini. Iya.
Di PO Box di bawah ini ya. Di PO.
Oke, Baba, Bibu.
Itu tadi juga menarik.
Bagaimana kalian bisa menjaga fundamentalnya?
Dulu. Pernah nggak ada momen
Ketika kalian berjalan gitu ya sebagai
At the end walaupun suami istri kalian sudah.
Komitmen untuk menjalani entitas.
Bisnis ini bersama gitu.
Ketika harus bikin sesuatu.
Kisruh rumah tangga mau nggak mau, tapi.
Konten tetap harus jalan dan akhirnya nggak maksimal.
Pernah gak ada kejadian?
Push banget ya, Nom. Jadi.
Bikin gitu, padahal maybe.
Capek banget atau apa gitu.
Sedangkan kalau Baba tuh tipikalnya kayak udah.
Apa ya, ibaratnya jangan mendahulukan konten di atas rumah tangga.
Itu juga ternyata pas aku pikir juga.
Penting gitu. Karena kan.
Kita bukan menikah lalu.
Hai, kita jadi content creator yuk.
Gitu kan nggak gitu. Kita kan Iya.
Menjalani rumah tangga.
Dokumentasi kami itu.
Karena dua-duanya dokumentasi.
Mau dari segi podcast.
Obrolan Babibu itu adalah.
Mediasi kami gitu.
Ketika kami waktu itu lagi ada masalah rumah tangga.
Yang cukup berat. Jadi.
Obrolan Babi Bu tuh muncul karena.
Di awal pernikahan kami ternyata kita seburuk itu.
Komunikasinya. Dan akhirnya podcast.
Itu yang menyatukan kita kembali lah.
Kion, begitupun Kion gitu. Kion.
Juga kita pengen banget mendokumentasikan.
Moment sama dia gitu. Jadi.
Pakai hati sih gitu. Jadi.
Kalau memang lagi enggak.
Mood ya udah jangan dipaksain.
Karena kalau udah di tahap itu.
Kan berarti sudah call-nya sebagai.
Gue sebagai suami, sebagai kepala keluarga.
Ini kita lanjut bikin konten atau
Enggak gitu. Biasanya sih memang melihat dari
Kondisi BIP, ngeliat kondisi dari kegiatan.
Gue yang dan Kion misalnya yang.
Gitu untuk malam ini. Ya udah nggak usah.
Istirahat aja, istirahat, istirahat.
Kesehatan lebih penting daripada maksain bikin konten.
Tiba-tiba sakit kan gak enak juga.
Benar. Jadi kayak first.
Priority-nya adalah tetap keluarga.
Betul, Segala-galanya ya.
Oke, itu juga salah satu hal yang fundamental.
Anka, kalau boleh.
Saya tarik lagi ke belakang. Keputusan.
Kalian untuk meninggalkan pekerjaan.
Di mana kalian mendapatkan gaji.
Bulanan, safe zone gitu ya.
Semua orang menganggap ini pasti.
Adalah hal yang begitu berat untuk.
Diambil karena dapat gaji bulanan.
Aku bulan yang gak ada duit, yang penting ada gaji gitu.
Kan mikirnya kayak gitu. Dan kalian
Akhirnya memutuskan untuk melakukan itu?
Mungkin di momen itu apakah sudah
Tahu ini bisnis.
Yang akan promising ke depannya atau
Sama sekali belum ada ancang-ancang.
Akan mendapatkan penghasilan yang.
Lebih besar atau sama besarnya dari mana?
Aduh Hanum, pertanyaan kamu tuh.
Bikin deg-degan deh gitu.
Karena Pertanyaannya begitu tajam.
Juga ya gitu. Maksudnya ini.
2 tahun yang lalu. Setahun yang lalu.
enggak dong aku resign dari radio kan dua ribu delapan belas
Tuh aku resign.
Gitu. Terus itu tahun yang sama.
Kamu juga resign ya. Jadi pokoknya kami tuh.
Beneran gini karena.
Satu bab di.
Kehidupan yang harus kita tutup, Nom.
Gitu ya, yang harus kita sudahi.
Gitu. Dan caranya adalah.
Dengan kami memulai dari nol.
Benar-benar lembaran baru.
Selain tentunya alasan anak yang.
Kami ngerasa di 2 tahun, maksudnya di
Kion ada di dunia dan ada bersama.
Kami, kok kami tuh nggak ada waktu buat dia.
Gitu. Dan di situ rasanya.
Kesel, tapi kayak nggak, ini belum.
Terlambat. Jadi kita benar-benar.
Niatnya tuh udah nawaitunya.
Adalah oke, let's.
In kami sebagai pasangan dan.
Kami sebagai orang tua ke Kion.
Dan di situ entah kenapa.
Secara ajaib semuanya.
Itu benar-benar berjalan dengan.
Ya sudah dalam aturan.
Tuhan pasti ya, cuman kitanya juga berusaha.
Juga gitu. Kita bikin plan.
Kita bikin misalnya.
Plannya adalah apa nih short term goals.
Apa nih long term goalsnya gitu.
Dan satu persatu tanpa disadari itu.
Tercapai. Jadi intinya tuh ketika.
Punya pasangan tuh ya gimana.
Caranya bersinergi untuk.
Mencapai satu goals atau satu.
Visi bersama terus.
Jangan lupain juga ya itu.
Jangan lupa juga minta sama yang.
Maha Mengatur gitu ya.
Jangan lupa juga nyisihin.
Apa ya, hak orang lain.
Ya di luar sana yang masih membutuhkan.
Diseimbangin semua sih gitu.
Kami jauh lah dari sempurna, jauh banget.
Cuman salah satu cara yang akhirnya.
Bisa kita 2 tahun lebih jadi freelancer.
Dan baik-baik aja gitu.
Kok bisa? Itu udah.
Ya udah cara. Nah, dengar nggak?
Ada suara Kion yang baru bangun.
Boleh nggak dibawa ke layar?
Ini adalah momen.
Krusial ketika bangun tidur.
Nah, tuh. Sini Kion, turun Kion.
Tadi seperti yang Anka sudah.
Memulai itu berdua dan memang.
Benar-benar dari nol.
Suami dan istri ini saling saling nge-backup.
Satu sama lain. Kita nggak bisa.
Kita nggak bisa munafik lah kalau.
Misalnya kondisi keuangan gitu ya. Ada.
Momen-momen gue lagi ada, duh lagi.
Nggak ada uang gitu, Anka ada, ya udah.
Backup, ada momennya Anka.
Lagi nggak ada uang, gue lagi ada uang di rekening.
Ya udah backup. Jadi.
Adalah yang paling penting karena ketika kami sama-sama.
Di radio ngejar karirnya.
Ngejar mau jadi apanya masing-masing gitu.
Tanpa saling ada.
Dukungan satu sama lain. Gue nggak bisa.
Ngedukung Anka karena radionya berbeda.
Pada saat itu jadi ada.
Hukum tidak tertulis ya.
Ya nggak bisa memberikan support yang full.
Dalam tanda kutip. Jadinya ketika
Sudah nol sama-sama.
Ya udah, kita mau nggak mau cuman ada kita.
Pernah nyesel nggak?
Sama pilihan yang udah lo ambil pada
Saat itu? Tidak. Tidak, alhamdulillah.
Dengan cepat Kamu jawab. ya.
Tidak, karena ada hal-hal yang memang.
Tidak bisa dihitung.
Ada contohnya adalah misalnya kebebasan.
Waktu yang sekarang kami punya yang dulu.
Pada saat kami kerja kantoran.
Kami tidak memiliki itu. Efeknya.
Nggak punya waktu.
Berkualitas bersama pasangan, nggak punya.
Waktu berkualitas bersama anak.
Itu yang hilang pada saat itu.
Dan sekarang ya tidak ada rasa penyesalan.
Sama sekali. Memang ada rasa deg-degan.
Duh, bulan depan ada nggak ya pemasukan?
Tapi ya insya Allah lah kita.
Namanya orang yang beragama pasti.
Percaya sama yang maha kuasa, pasti ada.
Jalannya kok kalau kami melakukan apa pun.
Yang baik untuk diri kami dan juga.
Untuk orang lain. Luar biasa ya.
Tapi sebelum lanjut.
Tante Hanum mau nyapa Kion dulu. Hai Kion.
Tante Hanum. Kian baru.
Bangun. Baru bangun. Bangun ya.
Belum tune in. Ini informasi lengkap.
Keluarga Babibu ya.
Baba, Bibi, dan juga Kion.
Kion, itu tadi dengan bagaimana.
Anka dan juga Esa memulai.
Sampai ada di titik yang sejauh ini.
Dan sekarang juga ada Kion yang menjadi.
Yang selalu nyariin mana.
Kontennya padahal tadi itu.
Bukan konten, itu dokumentasi.
Dokumentasi aja. Pernah nggak sih Kion tuh?
Ngeluh karena mungkin banyak anak-anak yang.
Juga ngerasa suka keganggu apa-apa.
Di videoin, kayak nggak punya privacy gitu.
Pernah nggak sih Kion ada di momen itu?
Ada banget lah, Nom.
Ada banget. Dan kalau udah momen kayak gitu ya lagi-lagi.
Adalah dokumentasinya Kion, bukan.
Bukan konten gitu. Kalau misalnya kita lagi kayak.
Perkembangannya Kion atau misalnya cerita.
Curhatnya dia atau.
Curhatnya aku gitu tentang Kion.
Tapi yang jelas kalau dia.
Nggak mau, ya udah nggak mungkin.
Masih terus berusaha, pasti Baba akan ngingetin.
Begitupun sebaliknya. Jadi kita selalu saling.
Ngingetin untuk kayak jangan jangan.
Jangan maksain gitu. Begitupun kerjaan ya. Kion kan.
Kan.
Melakukan pekerjaan sebagai digital.
Kreator ini dia makin lama makin.
Sadar kan, oh ternyata ketika dia.
Bilang nggak mau gitu, ya sudah.
Kami sudah memberikan.
Haknya dia, ya udah nggak udah nggak usah ngetik.
Begitupun kalau ada kerjaan, Nom.
Yang hubungannya sama anak gitu ya.
Yang hubungannya misalnya let's say.
Aku tuh udah di titik kayak.
Selalu nanya, "Kion mau nggak?"
Kerja, kerjanya ini nih.
Aku kasih produknya gitu.
Kalau dia suka, dia mau.
Ya udah enggak gitu. Jadi.
Kita beneran menanyakan.
Haknya si anak juga gitu. Kadang.
Yang suka luput dari orang tua.
Kita cuma satu arah ya.
Maksudnya demi kebaikan kita ya kan.
Uangnya juga untuk sekolah anak, tapi.
Apakah si anak itu agree.
Dengan keputusan orang tuanya gitu. Susah sih.
Di momen.
Dan juga di era sekarang.
Untuk bisa lebih terbuka, tapi.
Kami akan terus berusaha dan berjanji.
Sama Kion untuk terus.
Keep up sama dunianya dia gitu.
Gak cuman dia harus keep up sama kami, tapi kami.
Juga harus keep up terus untuk Kion. Karena.
Banyak kejadiannya, Nom, ketika klien-klien.
Yang tadi Anka udah bilang, ada satu momen.
Yang emang Kion sama sekali nggak mau, ya udah.
Tolong ditolak-tolakin aja semua.
Udah foto revisi, revisi, oh udah batal aja. Batalin aja.
Semua oke, tutup dulu semua klien.
Yang berhubungan sama Kion karena memang. Kion.
Yang mencari uang bukan Gion, tugasnya.
Adalah orang tuanya pasti. Jadi kalaupun
Memang kita tidak mau, ya sudah, kami akan mencari.
Pintu rezeki di tempat lain.
Gitu jadinya. Dan ada kok.
Entah kenapa gitu, itu udah ada kok gitu ketika.
Yang semestinya dan.
Mengorbankan dalam tanda kutip sebenarnya.
Mengorbankan juga sih, mengalah untuk.
Kebaikan gitu, pasti ada kebaikan kok gitu.
Di keluarga gitu. Di keluarga.
Anak gitu, jadinya apa pun yang.
Berhubungan sama uang, ya udahlah prioritasin ini.
Dulu, keluarga dulu. Uang bisa dicari.
Luar biasa banget sih.
Teman-teman, jadi itu perlu.
Diingat ya, tetap indahkan hak-hak.
Anak gitu ya. Dan menurut.
Esa dan Anka ini sudah melakukan hal yang
Sangat benar dengan mengindahkan.
Keinginan si anak karena mungkin.
Maksudnya kalau misalnya kita juga pantau media sosial gitu ya.
Banyak orang tua.
Somehow bukan egois, tapi mungkin mereka lupa.
Bahwa anak-anak ini juga punya haknya sendiri.
Gitu. Iya, biasanya ini no, biasanya.
Paling yang kami juga suka lupa.
Ah, masih kecil, belum ngerti.
Ih, kata siapa mereka tuh pinter banget.
Ponakannya Hanum juga kan gitu kan lumayan.
Nggak beda jauh sama.
Kion kan umurnya. Benar, benar. Pinter banget.
Mereka tuh generasi yang lebih pintar dari kita kali nanti.
kali nantinya anak anak yang sekarang kenapa
Pinter-pinter amat dikasih apaan nih gizinya?
Bagus-bagus amat ya. Benar, benar, benar.
Kalau zaman dulu kita seumuran.
Zen seumuran Kion gitu nyarinya.
Mainnya ikan cupang sama nyarencu.
Kalau sekarang anak-anak udah nontonnya.
Inggris bagus.
Gitu ya. Tante Hanum tahu Blippi. Terlatih.
Tante Hanum ada siapa?
Iya. Tolong, tolong kucingnya.
Sambilan ya. Nah, terus.
Lanjut lagi. Kalau.
Akhirnya sekarang kalian sudah.
Berjalan dan alhamdulillah.
Udah bisa menghasilkan bersama.
Dari situ. Kalau lagi-lagi.
Banyak yang protes kan, mungkin kita.
Anka juga perempuan berkarir selain.
Siaran, Anka juga punya.
Jam terbang pekerjaan dengan.
Produk-produk mungkin juga.
Di sosial media dan segala macam yang juga.
Lumayan besar begitu.
Pernah nggak sih, Mbak?
Ada permasalahan yang timbul.
Meanwhile kalian juga partner bisnis.
Dan juga suami istri.
Tapi tersangkut dengan.
Penghasilan berat sebelah.
Ini ada pertanyaan dari.
Rekan CNN yang minta dititipin.
Untuk ditanyain ke Esa dan juga.
Pertanyaan yang bagus sekali, pertanyaan yang baik sekali.
Kenyataannya memang seperti itu.
Seperti yang tadi gue bilang di awal.
Ada momen-momennya suami dan istri ini.
Pasti akan terbentur dalam.
Biasanya si suami.
Kepala keluarga memang dituntut.
Untuk mencari nafkah.
Pungkiri juga loh kalau misalnya si bapak ini.
Suami ini juga manusia biasa.
Nggak bagus, ada momennya memang keuangannya.
Lagi nggak baik, ada momen yang karirnya.
Memang nggak baik. Lantas apa dong yang bisa
Diberikan oleh suami, misalnya contoh dari sudut
Pandang gua nih ngelihatnya. Ya sudah.
Berikan apa yang memang kita mampu.
Bisa berikan. Contoh.
Misalnya ada momen-momen dulu.
Anka nge-backup ketika
Angka alhamdulillah lagi banyak banget.
Job MC segala macam. Efeknya ya udah.
Finansial, dan gue pun sebagai suami.
Ya harus sadar diri lah.
Ini kalau misalnya gue juga.
Mau kerja ya masih belum, ya udah.
Lakukan apa yang bisa dilakukan. Misalnya contoh.
Kalau gue juga bisa dibilang bapak rumah tangga.
Jadi ya sudah.
Lu punya tenaga. And it's okay with that kan?
Berkeluarga, kalau memang ada satu yang
Ya udah didukung aja. Pun ini kan.
Namanya roda kan pasti akan berputar.
Misalnya. Ada momennya juga dulu.
Ketika gue lagi bekerja ya memang.
Gue menjalankan kewajiban gue untuk.
Anka dan Kion, ya udah.
Memberikan nafkah, tapi ada momen-momen memang lagi.
Busuk ya busuk, ya efeknya.
Ya udah bantuin bersih bersih rumah, bantuin.
Ngurusin Kion, bantu.
Baju segala macam kita lakuin.
Ya, Num, maksudnya akhirnya itu.
Menjadi equal, tetap menjadi equal.
Emang gak ada suster kan gitu. Mbak juga.
Akhirnya kita baru ada 2 bulan.
Belakangan ini ya gitu. Oh ya?
Iya, itu akhirnya. Karena.
Sebelumnya kami nggak ada mbak, nggak ada suster.
Dan masih banget dibantu sama orang tua kami.
Yang juga lumayan.
Pro akan tidak menggunakan.
Pendamping lah gitu.
Dalam tanda kutip gitu ya.
Jadi pecah pala pecah.
Anggap aja lagi main game.
Games rumah tangga. Jadi.
Challenging aja buat kami berdua kayak.
Oke, Baba masak, aku kerja.
Pulang aku nyuci, dia.
Sama Kion. Jadi gitu aja.
Job desc-nya tuh kalau ditanya.
Pembagian tugas kalian apa?
Harus bisa semua aja. Semua aja.
Harus bisa cari uang, cari uang.
Dua-duanya harus bisa.
Nyuci baju dua-duanya harus bisa.
Nyetrika dua-duanya harus bisa. Ngurus.
Anak dua-duanya masak, nah dia doang yang bisa.
Luar biasa loh, Bapak paket.
Lengkap ya, Mbak ya?
Oke. Iya. Ada telepon.
Ada telepon masuk. Iya, karena.
Nggak ada saling dukung.
Tapi mungkin kan banyak juga laki-laki di luar.
Sana yang merasa ya cowok memang harus.
Berdaya, tapi tidak untuk menjadi.
Laki-laki rumah tangga, gengsi dong.
Berhasil mematahkan stigma ini. Boleh.
Dikemukakan pendapatnya soal ini.
Pada saat kondisinya.
Memang lagi kurang baik dari sisi gue.
Memang ada yang memang kami.
Sepakati bersama. Memang urusan pada
Saat itu mencari uang akan lebih condong.
Ke angka. Tapi bukan berarti.
Itu menggugurkan hak dan.
Kewajiban gue sebagai suami, hak.
Kewajiban Anka sebagai seorang istri.
Itu yang harus dipahami.
Bersama-sama itu yang harus dimengerti.
Sama-sama. Gue hak gue.
Kewajiban gue sebagai suami ya udah.
Sebagai nahoda si kapal.
Rumah tangga ini mau dibawa ke arah mana.
Anka pun sebagai.
ABK lah ya harus tahu.
Ini maunya dibawa ke mana dan dia harus.
Tahu posisinya sebagai istri, sebagai kodratnya.
Sebagai istri, sebagai seorang ibu.
Menghargai akan terus ada karena.
Dari dasarnya sendiri kami.
Sudah sama-sama mengetahui peran masing-masing.
Tugas masing-masing baik dari.
Hak maupun dari kewajiban.
Oke, luar biasa.
Banget ya. Jadi tetap harus diingat.
Kenapa akhirnya kalian berkomitmen?
Untuk menikah ya balik lagi ke.
Hasanah itu ya, ke awal.
Itu adanya di situ. Karena gini, Nom.
Karena gini Nom, untuk kita gitu ya.
Hanum dan Anka gitu.
Wanita yang suka sekali bekerja.
Yang aktif sekali di luar rumah.
Dan mungkin ketika berumah tangga nanti.
Hanum juga akan tetap memilih untuk.
Aku mau tetap kerja. Kenapa?
Gitu, akan gitu. Aku mau tetap gemuk.
Betul. Aku tetap mau.
Iya, aku tetap mau.
Pengen koin di rel gitu. Jadi.
Selagi makanya kenapa.
Penting banget nyari pasangan yang.
Bisa diajak gila-gilaan bareng.
Bisa diajak ngobrol deep.
Emang itu butuh proses.
Sih gitu. Dan kalau misalnya.
Ketemu gitu untuk teman-teman yang lagi.
Bareng sama kita sekarang.
Kalian mungkin udah nemu orangnya.
Percayalah, nggak ada yang.
Nikmat daripada bisa melakukan.
Segala sesuatu sama pasangan kita.
Gitu sih. Jadi kalau udah.
Ngerasa nyaman di situ, ya udah.
Semuanya bisa bareng, mau apa, mau nonton konser.
Jadi hal yang dari.
Ke pasar sampai ke konser bisa bareng.
Nah, itu tuh kalau udah nemu.
Ya lagi-lagi beda ya, beda-beda.
Mungkin ada yang suka banget.
Baca buku bareng atau apa ya.
Apa pun lah gitu, apa pun consideration kalian.
Akan apa ya?
Intinya ingat.
Apalagi kita lagi di rumah doang.
Kayak gini dari bangun.
Dari melek sampai tidur sampai melek lagi.
Sanggupkah? Kalau sanggup kayaknya dia.
Yang adalah orangnya gitu.
It takes two to tango, jangan lupa ya.
Jadi kalau misalnya fokusnya.
Apa pusat dunia.
Cuma ada di kamu ya coba dipikir-pikir lagi.
Apakah itu sudah menjadi
Calon pasangan yang baik atau enggak.
Tersirat juga buat dirimu.
Di mana kucing di sini kebetulan.
Di momen pandemi ini tentunya.
Berarti kan talking about.
Pundi-pundi rupiah tentunya sebagai.
Seorang freelancer banyak sekali.
Lubang yang akhirnya ketutup sementara.
Apa misal saya salah atau
Nggak ada yang perubahannya karena.
Kalian aktifnya di dunia digital atau mungkin.
Malah semakin subur?
Kalau dari badan udah pasti makin subur.
Karena gini, niatnya gini, eh udah gak apa-apa.
Kita bantuin promo makanan ya.
Banyak makanan, gak habis-habis gitu ya.
Cuman kalau dari segi.
Kesuburan tabungan gitu.
Ada hal yang harus kami syukuri.
Karena ya itu tadi benar Hanum udah sebutin.
Gitu. Mungkin karena kami bergerak di dunia digital.
Dan entah kenapa ketika.
Lagi ya beberapa bulan kebelakangan ini.
Ketika PSBB gitu memang.
Semua klien jatuhnya lari.
Ke digital gitu placementnya.
Itulah kami termasuk.
Golongan alhamdulillah orang-orang yang beruntung.
Gitu sih. Jadi kami nggak bilang oh iya.
Tapi alhamdulillah kebutuhan kami.
Tercukupi karena lebih baik.
Berkecukupan daripada berlebihan.
Dan memang yang harus disadari ketika.
Pandemi awal awal muncul.
Adalah ketika klien mulai.
Sebagai kreator terutama.
Anka ya pada saat itu nge-MC udah.
Otomatis kan banyak sekali yang.
Udah ranahnya ke yang seperti ini, IG Live.
Ataupun misalnya live lewat.
YouTube atau platform lainnya.
Nah, di titik itu memang pada
Kayak gimana sih yang memberikan kualitas gambar.
Yang bagus, ngulik gitu, buka YouTube.
Yang sesimpel itu.
Jadi belajar lagi, oh streaming tuh pakai gini.
Oh, harus beli alat ini, beli alat ini.
Yang itu efeknya jadi.
Lain-lain mungkin banyak yang lebih besar.
Dibanding kami berdua, tapi kami.
Memberikan diferensiasi yang khusus.
Kualitas gambar kami misalnya.
Lebih bagus gitu dari cara.
Ngebawain kami ternyata lebih casual.
Gitu. Jadi ada hal-hal yang memang.
Kita sudah mengenal diri kita.
Ya, Nom. Maksudnya Hanum tahu kelebihan Hanum apa.
Aku sendiri juga masih terus explore.
Sendiri, nggak habis-habis gitu. Jadi.
Ketika kita tahu kekuatan kita di mana.
Ya, aku emang love banget public speaking.
Berupaya sekuat tenaga.
Gitu untuk memberikan yang terbaik.
Apalagi untuk klien gitu ya.
Jadi ketika kerja tuh jangan lupa.
Sertain hati itu udah pasti gitu. Selain.
Sertai hati ya terus berinovasi.
Udah gitu aja gak sih kayak kuncinya.
Ya jangan ngerasa cukup mulu.
Aja gitu. Apalagi nih belajar.
Apalagi nih gitu sampai tua gitu sih.
Dan sering kali memang ada momen-momen.
Yang kerjaan datangnya di Anka, tapi.
Di balik layar ada gua.
Jadi ujung-ujungnya bareng.
Yang memang secara teknis dia nggak ngerti.
Nah, di situ perannya gue di situ mengisi.
Bikin ini gitu. Jadi.
Orang yang lihat juga enak, kliennya juga.
yang punya uang juga puas gitu
Oh iya, Ya lumayan lah, lumayan lah ngawinin mantan ini produser radio.
Nggak mantan teknisi.
Esa ya. Luar biasa loh.
iya karena gak ada kegiatan lain
Jadinya kita YouTubean aja ya, belajar aja.
Neru, aduh susah ya.
Nggak punya anak, punya kucing, rasanya sama.
Oh, Neru namanya. Masih aja Neru dari zaman dulu tuh Neru. Masih.

masih udah mau lima belas tahun kebetulan
Tuh kan. Wow, eh bentar lagi Sweet.
Jangan lupa aku yang MC ya.
Waduh. Oke, siap. Hotel-hotel lagi banyak promo ya.
Hotel-hotel kalau mau booking ballroom.
Ada nggak hotel khusus kucing dan anjing?
Itu yang agak repot memang. Agak repot ya.
Anka, kita buka pertanyaan.
Dari teman-teman netizen boleh ya?
KF, rencana terdekat untuk konten.
Rencananya nanti malam. Iya, nanti malam ada.
Tapi untuk yang kita akan.
Garap bener-bener ya kita.
Akan coba dengan konsep yang baru.
Itu adalah awal September.
Jadi tunggu ya, dikit lagi.
Setelah kita lumayan.
Agak mati suri ya, seperti itu.
Konten pasti nanti akan insya Allah.
Di bulan September akan lebih banyak.
Mampunya seminggu sekali, ini karena memang.
Sudah ada tim, tempat sudah mulai.
Infrastruktur sudah mulai jadi.
Mudah-mudahan insya Allah bismillah.
Kami akan lebih sering lagi bikin konten-konten.
Karena kalau cuma berdua doang nggak akan.
Oke, sekarang kalian berdua.
Udah punya tim juga.
Untuk membuat sebuah media.
Yang lebih besar lagi udah.
Udah di depan mata, amin ya rabbal alamin. Amin.
Insya Allah, amin.
Mungkin ada sedikit bocoran project.
Sih selain isinya hanya obrolannya?
Dibu dan juga Baba mungkin boleh.
Dikasih teaser-teaser dikit ke teman-teman.
Mungkin kalau cerita detailnya.
Belum bisa segamblang itu ya, Nom.
Cuman yang jelas obrolan Babibu.
Untuk berbicara tentang pasangan.
Cuman ketika kita bicara soal pasangan itu sudah ada.
Misalnya kita bicaranya akan lebih general.
Kita akan merangkul.
Nggak cuma pasangan yang sudah menikah.
Gak cuma pasangan yang pacaran.
Tapi siapa aja yang ada di sekeliling orang.
Atau mungkin yang punya pasangan di awang-awang juga kamu.
dengan makhluk astral maksudnya pacarannya
Mati di dalam hayalan.
Lebih jauh dari situ.
Obrolan Babibu sendiri pasti akan ada terus.
Maksudnya kita akan berupaya untuk.
Lebih konsisten lagi untuk podcastnya.
Cuman selain itu.
Kami berdua juga akan lebih mengoptimalkan.
Kemampuan kami masing-masing.
Jadi nanti akan ada segmen.
Kata Bibu dan Kata Baba.
Jadi akan ada obrolan Babibu.
Akan ada kata Baba dan kata Bibu.
Gitu. Jadi lebih dia.
Biar ada diferensiasi.
Yang nanti akan merangkul lebih banyak.
Hal-hal yang berhubungan dengan perempuan.
Gitu dan Baba.
Dan memang kenapa itu kami lakukan?
Supaya juga kalau dari sisi apa ya.
Kalau di dunia digital itu.
Personal branding dan personal image ini.
Kan penting. Nah, ketika kami
Mendiferensiasi hal tersebut.
Mudah-mudahan itu juga akan menguatkan.
Dari personal branding yang baik dari BIP.
Personal branding dari gue sendiri.
Jadinya udah mulai kelihatan lah.
Bedanya apa? Jadi kalau urusannya
Nyari duit, jadi klien udah.
Bingung. Betul. Kita membantu.
Ini ada possibility untuk open kolaborasi.
Nggak? Karena kan di momen ini kan juga.
Momennya kolaborasi gitu ya. Apakah
Babibu ini juga akan.
Seperti tetangganya rapot.
Atau boker atau mungkin.
Industri podcast yang sekarang udah mulai.
Subur banyak sekali.
Iya, kalau untuk
Kolaborasi udah pasti karena kan.
Semua as we know ini adalah.
Tahunnya kolaborasi kan, Num, gitu.
Jadi tunggu nanti beres dari live ini pasti.
Aku akan langsung menjaprimu karena memang.
Itu baru kita omongin semalam ya bahkan gitu.
Tentang kita akan banyakin kolaborasi.
Maksudnya kami berdua nggak akan bisa.
Lebih tanpa kita berkolaborasi gitu. Kita.
Butuh saling support.
Satu sama lain gitu sampai kapan pun.
Gak cuma antar pasangan, tapi antar.
Antar kreator lainnya juga.
Yang punya visi misi yang sama.
Dan kolaborasinya itu kan juga jadinya.
Tergantung ya konten kreator yang memang besarnya.
Ada di YouTube contohnya dan ada di.
Misalnya yang podcaster yang biasanya besar di.
Itu kan menjadi dua.
Hal yang berbeda. Nah, kami akan terjun.
Keduanya, karena kami menjalani dua platform tersebut.
Jadi mungkin nanti akan ada bareng YouTuber.
Nanti akan mungkin ada bareng podcaster yang memang.
Atau bahkan kita benar-benar akan.
Mengajak mereka yang bukan siapa-siapa.
Karena kami tuh percaya.
Tapi kan kalau kita ngajak ngobrol yang bukan siapa-siapa.
Melulu berpatokan ke situ.
Setiap orang diciptakan dengan kelebihan.
Berharganya masing-masing gitu.
Jadi kami akan nggak cuman hanya.
Mereka yang followersnya banyak.
Atau mereka yang sudah dikenal.
Tapi justru kita akan banyak.
Mengangkat case case yang.
Jauh lebih real dan nyata seperti.
Tujuan kita awalnya sih gitu. Karena Aduh, menarik banget sih.
Orang kita tuh paling suka belajar.
Dari pengalaman atau dari cerita orang lain.
Walaupun dia nggak kenal orang tersebut.
Entah kenapa orang kita tuh demen.
Banget dengerin cerita orang gitu.
Jadinya ya itu yang hal-hal itu yang kita angkat.
Mudah-mudahan dari cerita.
Yang kami angkat tersebut bisa menjadi pembelajaran.
Buat teman-teman yang juga menikmati.
Dari konten-konten kami.
Jadi first thing first udah pasti jangan lupa follow.
@obrolanbabibu karena di situ.
Semua nanti akan ada update.
Sabun juga ya, di follow juga ya. Benar.
Lalu juga obrolan Babibu ada di.
Notesnya di sini udah saya pin, jadi teman-teman.
Yang mau follow Instagramnya silakan.
Beda show nanti, Mbak. Oh iya. Beda show, beda show. Oke. Oh, saya ingat. Tips untuk teman-teman.
Masih belum ketemu tapi pengen juga punya konten, atau suami istri yang merasakan kayaknya kita asik deh.
Kalau bikin konten bareng gitu, apa yang harus mereka lakukan pertama kali? Harus kenal dulu.
Sama diri sendiri. Harus kenal dulu sama pasangan kalian. Kalau kontennya mau dibikin sama pasangan.
Ya Num gitu. Harus tahu gitu lebihnya dia di mana, kurangnya dia di mana, siap nggak nge-backup kekurangannya.
Meanwhile nanti akan menjalankan sebuah project bersama gitu. Itu aja dulu. Jadi jangan lihat numbers.
Jangan lihat angkanya nih, nanti kita akan dapat banyak duit pasti Followers kita. itu nanti dulu.
Nambah, jangan ke situ dulu gitu. Tapi mungkin bisa dimulainya dari niatnya dulu apa nih? Niatnya mau
Mengedukasi kah, niatnya mau senang-senang kah, sharing kah gitu. Jadi niatnya tuh awalnya dibuletin.
Ada niat doang tapi nggak jalanin, percumi gitu. Sama aja bohong. Sama aja bohong.
Punya kucing tuh sama kayak punya.
Ternyata dia kebelet pipis kalau nggak.
Cio doang kebelet pipis.
Kucing juga ya.
Sama. Gitu. Oke, baik baik baik teman-teman. Jadi itu tadi hasil obrolan kita sama Babibu, bagaimana teman-teman.
Bisa memulai dengan mengenal terlebih dahulu. Kalau kalian sendiri, siapa diri kalian kalau bersama
Pasangan kalian ini sudah deserve each other atau mengenal each other apa belum gitu ya, Mbak Bibu?
Oke, baiklah. Sebelum kita tutup live bersama kali ini, bikin game sedikit kali ya.
Family 100 kan bukan? Oh, bukan.
Bukan, bukan. Kebetulan ini baru aja kepikiran di kepala gara-gara udah lama banget nggak ngobrol sama Esa sama.
Akhirnya ada beberapa pertanyaan yang kalau misalnya saya ajukan, misal pertama.
Siapa yang tidurnya ngorok?
Atau iya langsung tunjuk siapa gitu ya. Iya. Sudah.
Sudah pasti saya.
Kalau udah urusannya begitu.
Baba. Oke, ini ada Oh, katanya kalau.
Yang tidurnya pura-pura ngorok.
Kion juga boleh ikutan.
Kalau Bibu kan tidurnya gini.
Versinya. Oh, ngorok versinya ya. Ngoroknya lucu banget tuh.
Lanjut. Lanjut. Beberapa pertanyaan untuk Baba dan Bibo. Pertanyaan pertama. Siapa yang paling gampang marah?
Kion tunjuk siapa yang lebih gampang marah siapa? Oh, Kion juga. Oh, Kion. Oh, Kion juga. Kion juga. Kion juga gampang marah. Ya Allah, yang bijak sekali Kion. Kion. Iya. Bagus, bagus. Oke. Mengakui kekurangan itu harus, nak. Mengakui, mengakui, bagus itu. Bagus, bagus, bagus, bagus. Terus? Siapa
Pertanyaan ketiga. Siapa yang selalu menguasai internet di rumah?
Lagi. Benar, gimana Kion? Tetap Kion, tetap Kion. Kion. Kion, semuanya Kion.
Betul. Betul, masih dia sih. Oke. Siapa yang gampang
Ngalah kalau lagi ribut?
Ah, dan yang terakhir, ini pertanyaan. Oke, Kion.
saya rabi ini sampai renee
Tapi siapa yang paling suka makan manis? Nah, ini host kita. Siapa? Nih. Siapa? Anda. Siapa? Anda. Saya. Iya. Enggak kok, udah berkurang.
Kok, Bibu. Berkurang ya. Oh, iya deh. Kebutuhan kamera ya, jadi memang harus Kebutuhan kamera. Biar virus gitu. Iya, iya. Benar, benar. Biar bisa.
Terima kasih banyak CNN Indonesia. Terima kasih Keke, ada Rai, ini mantan-mantan Trax Ambassador.
Banyak banget ada Adi. Terima kasih ya semua teman-teman CNN. Terima kasih teman-teman. Kalian tahu nggak ini?
Di CNN loh. Bukan di Instagram. Berasa akun sendiri dari tadi. Makanya. Iya.
Terima kasih banyak Anka dan Esa. Ditunggu terobosan konten berikutnya. Tetap.
Menginspirasi. Amin. Amin. Jangan pernah lelah untuk mendidik mungkin ya secara.
Gak langsung mendidik pasangan-pasangan muda di luar sana supaya bisa lebih struggling dengan hubungannya ya, baik yang Amin, amin.
Udah nikah ataupun belum. Thank you so much. Tetap jadi orang tua yang baik untuk Kion. Thank you.
Sehat semuanya. Semuanya. Teman-teman, terima kasih banyak yang sudah nonton. Sehat-sehat semua ya.
Oke, teman-teman, itu dia tadi obrolan saya bareng sama Anka Tama Ruyatna dan juga
Esa Mahendra yang merupakan suami istri yang luar biasa sekali.
Dengan segala terobosan dan juga hal-hal yang sudah mereka jalankan sampai sejauh ini, semoga bisa.
Membuat teman-teman terinspirasi dan.
Kepikiran untuk bikin sesuatu gitu ya, karena sekarang zamannya.
Semua dimulai dari diri sendiri. Atau mau bikin konten sama pasangan, gampang banget, udah mulai dipikirin dari sekarang kreatif tuh kira-kira.
Harus seperti apa ya. Semoga cukup menginspirasi ya. Dan sampai ketemu lagi di sesi.
Chatroom berikutnya. Besok masih ada edisi chatroom lainnya, tetap di Instagramnya CNN Indonesia dan juga CNN Indonesia TV.
Kalau gitu saya Aziza Hanum pamit undur diri dulu teman-teman. Selamat menjalankan sorenya, selamat berkumpul bersama keluarga tercinta. Bye-bye.